Untuk melihat dan mengikuti proses pembuatan oyek,
Saya mendatangi rumah produksi milik Lamun, warga desa Glontor, Kecamatan Karanggayam, Kabupaten Kebumen, Jawa Tengah.
Di tempat ini sejumlah pekerja setiap hari mengolah minimal 2 sampai 3 kuintal singkong menjadi oyek.
Kita mau nyari singkongnya dulu ya, Pak ya.
Ini hari ini saya belusukan di
Di hutan ya Pak ya.
Tapi ujung ini perbatasan Banjarnegara.
Namanya Desa Glontor.
Nah, di tempat ini ada produksi oyek.
Oyek ini merupakan makanan ini ya, tradisional dulu ya.
Dari singkong dia punya keunggulan rendah kalori.
Nah, seperti apa prosesnya dari mulai mencari ubi ya, singkong di hutan.
Sampai nanti kita olah jadi oyek seperti ini dalam sehari menjadi.
Aduh, ini nih.
Desa Glontor terletak di daerah perbukitan yang lokasi tanahnya tak ada hujan.
Kondisi ini membuat warga hanya bisa menanam singkong.
Untuk sampai ke lokasi kebun singkong yang siap panen,
Saya harus melewati tanjakan yang lumayan menguras.
Tenaga. Olahraga. Iya, jalannya begini.
Mau ke ini.
Naik, naik ke puncak gunung.
Ini nanjak, itu nanjak, semua nanjak semua. Semua.
Ini yang kemarin udah dicabutin, tanemin lagi.
Oh, ini udah dipanen.
Ini yang udah dipanen.
Singkong atau ketela pohon atau ubi kayu termasuk tanaman ubi akar.
Tanaman ini baru dapat dipanen setelah berumur paling cepat 8 bulan atau maksimal 1 tahun. Ah.
8 bulan.
Ini jenis singkong apa, Pak?
Jadi kalau buat bikin oyek itu singkongnya yang putih. Putih, ya.
Manis sama Bragola.
Sama itu Cimanggu.
Gitu. Itu yang dibikin oyek. Oh.
Oh gitu ya.
Saya pun mencoba untuk mencabut singkong sendiri.
Waduh, ternyata tak semudah yang saya bayangkan ya.
Dan hasilnya seperti biasa, saya tidak cukup tenaga untuk mencabut singkong dan harus dibantu oleh para pekerja lain. Ntar, ntar dulu, aku nyoba dulu, susah ya. Oh ya, Pak.
Nih, aku mau coba nyabut ya sendirian.
Yang ini, Pak. Nggak kuat, Pak.
Nggak kuat yang ini. Bisa.
Ya berdua ya. Wah.
Singkong yang telah dipanen ini langsung dikupas di kebun.
Proses pengupasan singkong cukup lama karena harus dikupas satu persatu.
Setelah seluruh singkong yang dipanen dikupas, tahap selanjutnya adalah merendam singkong.
Saya akan membawa singkong ini ke tempat perendaman.
Saya mau coba mengangkat setengah karung singkong yang telah dikupas.
Dan seperti biasa, saya tidak cukup tenaga untuk mengangkat beban berat ini.
Ini nggak penuh satu karung, saya coba angkat dulu.
Gak kuat, gak kuat, gak kuat. Tinggal saya.
Proses perendaman singkong ini berlangsung selama 3 hari 3 malam.
Oh, jadi dia direndam 3 hari itu.
Agar kualitas singkong bagus, air yang digunakan untuk merendam harus diganti setiap hari.
Setelah direndam selama 3 hari 3 malam, kondisi singkong sudah lebih lunak.
Untuk menghilangkan kadar air dalam singkong, maka dilakukan pengepresan.
Ini bapaknya pada nonton di belakang.
Jadi ini proses menghilangkan ini ya.
Air setelah direndam 3 hari tadi sudah lunak singkongnya.
Ini terus dipres.
Tujuannya biar kadar
Kadar airnya habis.
Pada zaman dahulu, proses menghaluskan dilakukan dengan cara ditumbuk.
Akan tetapi karena jumlah produksi sekarang jauh lebih banyak,
Proses menghaluskan dilakukan menggunakan mesin parut seperti ini.
Dan hasilnya, singkong yang telah lunak menjadi serbuk atau tepung.
Nah, ini nih jadinya seperti ini nih. Jadi setelah ini jadinya seperti ini. Ini prosesnya masih panjang. Jadi setelah jadi seperti ini namanya proses apa? Diuleni ya. Selanjutnya, proses mengayak. Proses ini
Dilakukan untuk membentuk tepung menjadi butiran kecil-kecil.
Ini dilakukan menggunakan.
Alat sederhana bernama irik. Irik.
Memiliki banyak lubang seperti ini. Aduh, ini kita.
Prosesnya cukup ini ya, cukup panjang. Ini kita udah sampai pada
Proses apa namanya, Bu? Ngayak ya? Wah, ini ngayak. Jadi setelah jadi tepung, terus dipadatkan seperti itu, ini tinggal tahap selanjutnya.
Itu diayak seperti ini.
Nah, proses ngayak ini tujuannya biar sama.
Wah, akhirnya habis. Tapi ini yang satu ini tadi itu masih banyak banget. Nah, ini.
Saya mau ke tahap selanjutnya. Nah, ini nih. Ini berarti ke Ke sini. Ke sini. Wah. Ah. Nah, ya.
Nah. Ini tujuannya buat apa sih kok prosesnya nggak selesai-selesai ini?
Bu. Proyek. Enggak, ini diginikan itu tiap tahapnya biar apa? Biar ini, Biar Biar bundar seperti mutiara. Kayak mutiara. Oh, biar bulat ya. Biar bulat. Ini.
Jadi posisi kakinya harus benar, pegangannya kita perhatikan caranya. Nah.
Gitu. Ini tujuannya adalah biar dia butirannya biar lebih bulat-bulat. Jadi kayak snowball.
Gitu. Jadi dia nanti akan apa? Muter-muter. Set gini. Sambil goyang, Pak.
Nah, sekarang saatnya kita menjemur hasil mengayak tadi. Pada tahap penjemuran yang
Pertama ini tidak sampai kering atau hanya setengah kering ya.
Setelah setengah kering, bahan oyek akan dikukus menggunakan dandang dan kukusan.
Seperti ini selama 15 menit. Proses ini dilakukan agar oye matang.
Jadi ini setelah dijemur setengah kering ya, terus kita kukus.
Iya, tinggal dikukus dibawa ke sini.
Ya. Jadi ini setelah dijemur setengah kering jadinya seperti ini. Ini.
Masuk sini? Oh, ini masuk sini? Iya.
Oh, sekali masak berapa kilo ini? Ini? Ya, ada 5 kilo lebih.
Ini berapa lama? Ya, sekitar 15 menit.
15 menit ya. Setelah dikukus selama 15 menit, Oye kemudian
Diangkat dan selanjutnya digelar seperti ini alias proses pendinginan yang berlangsung satu malam sampai.
Dan mengeras. Keesokan harinya baru diayak lagi seperti ini agar menjadi butiran kecil-kecil lagi.
Setelah dingin, oyek kembali kita jemur ya. For your info,
Masih warnanya beda.
Kalau ini yang sudah dikukus.
Sudah dikukus, sudah didiamkan semalam.
Dan sudah diayak.
Ini tinggal dijemur sampai kering selama sehari.
Ini sudah jadi oyek, tinggal dijual.
Menurut Lamun, kepiawaian warga di kampung ini.
Dalam mengolah singkong menjadi oyek.
Diperoleh secara turun-temurun.
Pasalnya pada zaman dahulu,
Singkong menjadi makanan pokok warga di kampung ini.
Nyemone bingung usahane. Lah kencur ora payu, kencur ora payu.
Pancen nyong gawe produksi oyek. Lah gawe produksi oyek ya bocah-bocah pada tekon, alhamdulillah kon pada ngrewangi kerja nah iku. Nah, maune ya anak ceding anak.
Akeh sih, Pak. Dadi nyong anak.
Nak gawe oyek. Lah tuku budin, lah budin sakilo nek 2.700, Pak. Oh, terus? Lah nek badane nek sakintal.
Menurut Indah Nuraini,
Ketua Jurusan Ilmu Gizi Fakultas Kesehatan.
Oyek yang berbahan singkong merupakan makanan yang rendah kalori.
Dan bagus untuk penderita gula.
Akan tetapi, mengonsumsi oyek harus ditambah dengan protein nabati.
Maupun protein hewani agar bergizi.
Di sisi lain kalau misalnya sudah diolah menjadi oyek.
Itu kan adanya proses beberapa tahap ya.
Perendaman itu fungsinya itu adalah untuk ini fermentasi spontan.
Jadi pada saat perendaman.
Itu akan tumbuh bakteri-bakteri asam laktat di situ, Mas.
Bakteri asam laktat itu yang nantinya akan membantu pencernaan kita manusia normal ya.
Maksudnya pencernaan normal itu untuk sebagai probiotik.
Jadi itu mencerna apa namanya, membantu pencernaan kita semakin baik.
Untuk misalnya kita cepat lapar ya.
Kan biasanya cepat lapar.
Kenapa kalau misalnya makan oyek itu kita bisa tahan lapar sampai berapa jam?
Untuk membantu pengusaha OY dapat menjangkau pasar lebih luas.
Sejumlah pegiat usaha kecil dan menengah membantu melakukan pendampingan.
Untuk mengurus izin PIRT dan halal.
Agar ke depan dapat dikemas dan dipasarkan lebih luas lagi.
Syaratnya untuk bisa premium itu gimana?
Ada sertifikasi atau seperti apa?
Jadi untuk lebih premium itu nanti pasti ada perizinan dari PRT.
Kita cek juga higienisasinya.
Kita akan urus untuk perizinan halalnya, Mas.
Terus untuk packaging dan sebagainya.
Nanti kita akan kemas sedemikian rupa.
Sehingga dapat lebih diterima di pasar luas.
Ini kebetulan warga itu lagi pada.
Oyek dengan sambal, ikan asin, atau ikan laut. Jadi kita
Tahu, tempe, jengkol, dan pete rasanya sangat berkesan dan nikmat.
Apalagi makannya sambil rame-rame tentunya ya.
Agar semakin menambah kenikmatan.
Pedesnya, oyeknya luar biasa.
Jadi oyek ini selain isunya tentang ketahanan pangan.
Tetapi ini kesehatan juga masuk ya Pak ya.
Bagi orang yang diabetes ya.
Mereka tidak bisa konsumsi nasi.
Ini bisa pengganti nasi.
Robi Sofwan Amin, Dwi Ari, Kebumen.